Capaian level PPKM dan melandainya kasus COVID-19 di Indonesia.
Serta diberikannya sejumlah pelonggaran diharapkan bisa menggerakkan perekonomian.
Salah satunya di bidang properti Trans Icon Surabaya.
Kamis sore melakukan topping off atau pemberian material bangunan terakhir.
Di salah puncak tower apartemennya.
Trans Icon ini merupakan kawasan superblok yang akan menjadi salah satu ikon baru Surabaya.
Salah satunya dengan Golden Sky atau taman tertinggi di Surabaya.
Trans Icon ini merupakan bagian dari CT Corp, satu grup dengan Transmedia.
Berlabelkan One Stop Living seluas 2,5 hektar di Jalan Protokol Ahmad Yani, Surabaya.
Trans Icon disebut superblok karena dalam satu kawasan terdapat lengkap hunian apartemen,
Perkantoran, mal, perbankan hingga hotel Trans Luxury.
Kawasan ini juga disokong fasilitas publik di sekelilingnya.
Seperti fasilitas pendidikan berbagai jenjang hingga universitas.
Fasilitas kesehatan, pemerintahan, kawasan industri, bandara, akses tol, dan juga tempat peribadatan.
Kawasan Ahmad Yani Surabaya merupakan kawasan CBD atau Central Business District.
Yang menjadi pintu masuk kota metropolitan Surabaya.
Kalau kita melihat bahwa satu yang kita lakukan pembangunannya terus berjalan.
Kita tidak berhenti selama pandemi ini, kita malah terus, progres kita juga luar biasa kencang gitu.
Dan kita melihat ini momentum yang sangat luar biasa.
Kita melihat momentum yang sangat luar biasa bahwa kita lakukan topping off, menandakan bahwa selama pandemi kita terus kebut pembangunan dan ini menunjukkan optimisme kita.
Optimisme kami dari Trans Properti bahwa ini merupakan awal kebangkitan daripada penjualan properti pasca pandemi.
Salah satu yang akan menjadi ikon Surabaya adalah Sky Garden, taman tertinggi di Surabaya dengan pemandangan kota Surabaya dari ketinggian lantai 18 dan 19 apartemen di kawasan ini.
Sejalan dengan itu, pengamat properti menyatakan saat ini merupakan golden time untuk membeli properti.
Selain prospek 2 hingga 3 tahun mendatang, juga masih ada relaksasi perpajakan.
Sekarang ini memang kalau untuk masyarakat ya, yang memang mereka mempunyai rencana untuk bertransaksi properti.
Atau mempunyai dana lebih untuk beli properti ini good timing gitu ya, dimanfaatkan sebaik-baiknya.
Karena kita tidak tahu apakah kebijakan relaksasi
Ini akan berlanjut lagi.
Trans Icon merupakan bagian dari CT Corp yang satu grup dengan Transmedia.
Wida Subianto, Herudwi Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.